Yang juga sempat viral di media sosial, saudara, seorang pria melakukan perusakan di toko laundry di daerah Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Polisi menangkap pelaku berinisial J setelah 5 bulan buron.
Dari rekaman kamera pemantau, terlihat pelaku mendatangi toko laundry untuk meminta pertanggungjawaban kepada pemilik laundry yang saat itu tidak berada di tempat.
Tersulut emosi, pelaku merusak alat mesin cuci dengan bangku dan tabung gas 12 kg.
Atas kejadian ini, pemilik toko mengalami kerugian sebesar ratusan juta rupiah.
Berdasarkan laporan pemilik toko, Polsek Grogol Petamburan menindaklanjuti kasus ini dan melakukan pencarian terhadap pelaku.

Polisi pun menyita barang bukti berupa kursi dan tabung gas yang dipakai untuk merusak mesin cuci.
Untuk motif sendiri, ini dikarenakan pelaku merasa kesal dengan petugas laundry.
Barang laundrynya yang dinyatakan dikatakan rusak atau tidak sesuai dengan pesanan yang diminta oleh dari pelaku.
Dan memang untuk posisi pada saat penangkapan, pelaku ini kita amankan di Provinsi Jambi.
Sehingga memang kalau dikatakan pelaku yang melarikan diri ya memang betul.
Karena setelah kejadian ini pelaku pindah unit dan hingga akhirnya kita bisa menemukan pelaku ini di Provinsi Jambi.